Mengetahui situasi terkini terkait pertemuan Prabowo dan Cak Imin, sudah ada produser lapangan CNN Indonesia, Vinanda Rahmaulida.
Selamat malam Vinanda. Apakah pertemuan Prabowo dan Caimin sudah sedang berlangsung?
Adakah pernyataan dari Caimin atau Prabowo sebelum bertemu?
Ya, selamat malam Putri.
Memang tadi sekitar pukul 19 kurang 5 menit memang Prabowo Subianto beserta dengan kader Partai Gerindra.
Ini telah tiba di DPP PKB, Partai Kebangkitan Bangsa, dan juga disambut oleh seluruh kader PKB dan juga Cak Imin sendiri.
Tadi kami juga sempat melihat Prabowo Subianto ini ditemani oleh Edi Prabowo, kemudian juga ditemani oleh Sekjen Gerindra Ahmad Muzani dan juga Wakil Ketua Umum Gerindra Sufmi Dasko Ahmad.
Dan tadi dari pihak PKB sendiri yang terlihat memang ada, tentu ada Cak Imin, ada Muhaimin Iskandar sebagai Ketua Umum PKB, kemudian juga ada Syaiful Huda.
Yang juga merupakan Wasekjen PKB, kemudian juga ada Sekjen dari Partai Kebangkitan Bangsa Hasanuddin Wahid dan juga Wakil Ketua Umum PKB Jazilul Fawaid.
Namun memang tadi ketika pertemuan berlangsung disambut di depan kantor PKB memang belum ada pernyataan apa pun dari kedua belah pihak.
Karena mengingat pertemuan ini juga berlangsung secara tertutup, jadi kami awak media juga di sini menunggu bagaimana nanti hasil ataupun poin-poin apa yang akan dibahas oleh kedua petinggi partai.
Politik ini terkait dengan apakah akan ada pembahasan mengenai koalisi partai politik terkait dengan menariknya Gerindra untuk nanti bergabung dengan koalisi partai pengusung Jokowi Maruf Amin pada Pilpres 2019.
Ataukah akan ada pembahasan lain terkait dengan amandemen Undang-Undang Dasar
Karena kalau kita berkaca atau kita melihat bagaimana pertemuan Prabowo Subianto dengan sebelumnya ini sudah mengunjungi beberapa pimpinan partai politik yang
Hari Jumat pada 11 Oktober kemarin juga Prabowo Subianto ini sudah bertemu dan bertandang ke Presiden Joko Widodo di Istana Negara.
Dan memang di sana Putri juga ada beberapa pembahasan mengenai peluang nantinya masuknya Gerindra ke koalisi partai pemerintahan ataupun pengusung Jokowi Maruf Amin.
Namun yang jelas belum ada kesepakatan bagaimana secara resmi apakah Gerindra memang akan bergabung dengan koalisi partai pemerintahan.
Namun sebelumnya juga pada tanggal 13 Oktober.
Pada hari Minggu kemarin ini juga Prabowo Subianto juga telah bertandang ke Partai Nasdem, ke Ketua Umum Partai Nasdem Surya Paloh.
Dan juga di sana tentu ada juga pembahasan mengenai bagaimana kesempatan ataupun peluang Partai Gerindra ini untuk masuk sebagai koalisi partai pengusung Jokowi Maruf Amin pada Pilpres 2019 kemarin.
Sehingga memang pertemuan ataupun adanya peluang koalisi Gerindra ini menjadi perbincangan yang menjadi topik hangat ataupun menjadi poin yang selalu dibicarakan.
Ketika Prabowo Subianto ini bertandang menemui pimpinan partai politik.
Dan poin-poin lain yang memang sempat disebutkan ataupun dibahas pada saat pertemuan Prabowo Subianto dengan Surya Paloh terkait juga dengan amandemen Undang-Undang Dasar 4.
Di mana ada beberapa poin terkait dengan tata kelola negara, kemudian juga dengan poin lainnya seperti tantangan-tantangan kehidupan berbangsa dan juga bernegara.
Apa saja yang akan menjadi bahasan ataupun tantangan-tantangan bagaimana visi dan juga misi nantinya untuk menyongsong Indonesia ke depan.
Selama 5 tahun ke depan.
Namun memang Surya Paloh juga sebelumnya menyebutkan bahwa tidak masalah jika Gerindra akan bergabung ke koalisi partai pendukung pemerintahan Jokowi Ma'ruf Amin.
Namun yang jelas yang harus digarisbawahi adalah mengenai satu semangat ataupun satu visi yang harus disosong oleh Gerindra dengan pemerintahan Jokowi Ma'ruf Amin.
Karena memang tentu harus sesuai dengan visi dan juga misi dari pemerintahan Jokowi Maruf Amin.
Yang akan berjalan 5 tahun ke depan.
Dan saat ini kami juga masih menunggu nantinya akan ada konferensi pers yang diselenggarakan yang akan mengutarakan bagaimana hasil pertemuan antara Prabowo Subianto dengan Cak Imin.
Poin-poin apa saja yang dibahas? Apakah memang akan ada persetujuan terkait dengan koalisi Gerindra untuk merapat ke partai pemerintahan?
Ini akan dibahas dan juga disampaikan nanti setelah adanya konferensi pers Putri.
Baik, terima kasih Vinanda dari DPP PKB. Terima kasih.